Ikan pindang sebanyak 3 kuintal disusun membentuk gunungan setinggi 4 meter.
Di halaman kantor Kecamatan Brondong, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur pada Minggu siang.
Ikan pindang ini merupakan pemberian nelayan berondong sebagai wujud syukur atas tangkapan laut yang melimpah.
Gunungan pindang ini sengaja dipertontonkan untuk meramaikan festival ikan pindang.
Namun tak disangka gunungan pindang justru menjadi sasaran rebutan ratusan warga yang melihat.
Namun sayang, akibat warga yang saling berdesakan, sebagian ikan berjatuhan hingga hancur terinjak-injak.
Meski begitu, warga mengaku senang bisa mendapatkan ikan pindang gratis.
rebutan apa bu
Ikan apa? Ikan pindang. Ikan pindang.
Nanti dibuat apa?
Selain memperlihatkan gunungan pindang setinggi 4 meter, Festival Pindang Brondong juga diramaikan dengan aksi emak-emak.
Yang mengikuti lomba mengulek sambal ikan pindang asap di atas 1.000 cobek.
Asap pindang disediakan panitia.
Dengan kostum merah putih.
Para peserta.
Tampil dengan gayanya masing-masing.
Meriah dan mengundang gelak tawa saat emak-emak sibuk mengulek sambal sambil berjoget mengikuti.
Hanya dari rasa sambal, tapi juga dari penampilan.
Tampilan terheboh.
Festival Pindang Berondong ini digelar bertujuan mempererat tali persaudaraan sesama nelayan dengan warga sekitar.
Juga sebagai upaya memperkenalkan pindang hasil tangkapan nelayan setempat agar semakin dikenal masyarakat luas.
Acara ini akan digelar setiap tahun.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.